Ya coba nanti aku tanya Om Irfan ya.
Ya udah, nggak usah lah, nggak usah diperpanjang.
Saya langsung berangkat kantor. Udah.
Jangan lupa makan.
Iya, kamu juga jangan lupa makan.
Istirahat.
Kasian Rena pasti capek main di rumahnya Om Irfan.
Kalau aku bawa ke kantor kasian.
Pasti Rena pengen istirahat.
Gue pulang dulu deh, antar Rena balik.
Baru aja mau saya bales chat kamu.
Nanti malam kita dinner di situ ya.
Besok-besok lagi aja ya.
Saya lagi banyak kerjaan.
Kamu gak bisa apa usahain.
Kan kamu tahu itu kafenya itu.
Terus aku pengen banget malam ini.
Kalau nggak sama kamu sama siapa?
Kita dinner di sana.
Nah gitu dong.
Masa tega sih sama calon istri.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Itu Rena kenapa tidur?
Rena lagi tidur.
Jangan berisik ya, tadi kecapean soalnya.
Saya antar rena ke kamar dulu.
Udah, saya antar Rena ke kamar dulu sebentar.
Sebentar ya, Pak.
Pa, aku.
Namanya.
Kamu dari mana sama Rena?
Kamu belum jawab loh.
Tadi habis dari rumah Om Irfan.
Tadi waktu di jalan.
Terus dengar suara Rena.
Om Irfan pengen Rena.
Main ke rumahnya, kangen katanya.
Saya arahin ke sana.
Tadi dia kecapean main di kolam.
Waktu pas di jalan, pas saya mau bawa ke kantor.
Ternyata tidur, ya udah saya suruh pulang aja.
Kasian kalau di kantor saya.
Tadi pas di rumahnya Om Irfan.
Rena sempat ngeliat foto anaknya Om Irfan, Jesse.
Dia bilang katanya fotonya berbeda.
Di rumah semuanya di kantor.
Kamu pernah lihat belum foto Jesse yang di rumah sama di kantor Om Irfan?
Ya, aku sih nggak ya waktu itu ya.
Tapi Rena bilang memang beda.
Tapi Om Irfan bilangnya karena itu foto lama sih, Mas.
Ya mungkin ada perubahan dari gaya rambut atau segala macam.
Tapi setelah aku pikir-pikir memang.
Ada yang beda sih.
Aku ya tanya aja iseng.
Ya udah, gak usah.
Gak usah diperpanjang.
Saya langsung berangkat kantor.
Udah, hati-hati, jangan lupa makan.
Iya, kamu juga jangan lupa makan.
Istirahat ya.
selama kalinya lagi
ipationg itu sih

Apa Om Irfan.
dalam aatun yang telah diperlihatikan trond
Apa ada pengawal Om?
Yang kamu curigai.
Enggak, Om, gak ada.
Alhamdulillah semuanya bekerja dengan baik.
Cuman saya merasa.
Ya, sudah cukup.
Kamu cuma mau melindungi.
Oleh karena itu sikap kamu.
Niat kamu juga besar.
Dengan niat saya yang mau mendapatkan.
Keadilan buat anak saya.
Mama kamu sudah hidup.
Dan cucu yang luar biasa.
Seperti Andin dan Rena.
Apalah yang saya punya.
Saya jadi kehilangan putri saya.
Saya pernah kehilangan kakak dan.
Sudah diangkut.
Ya, bentar ya.
Alhamdulillah ya Allah.
Banyak tuh duitnya. Apa?
Siniin buat gua.